Mungkin mau jalan-jalan kali ya sekarang. Iya. Maaf ya. Gak apa-apa, gak apa-apa. Minta tolong ya, Ki ya. Aja. Mainannya di bawah ya sayang ya. Susunya juga ya. Udah sayang. Hati-hati. Iya. Bosan kali dia. Dia suka main. Oh iya, bisa jadi.
Macem macem. Karena kan ada.
Mama papa kamu juga di sana.
Udah, gak usah terlalu dipikirin.
telat ya pak
Telat ya, Pak? Enggak ya.
Iya, sama-sama dong.

Biar dekat. Mau di sebelah saya sini boleh? Oh iya. Iya. Sebelah sana. Iya. Ini, Ma.
Tadi macet nggak ke sini?
Makanya kita takut kalau datangnya telat.
Baik.
Udah nunggu lama ya?
Pak Surya sehat?
Bu Rosa, alhamdulillah sehat.
Silahkan duduk, Bu. Karina, apa kabar? Baik, baik.
Ma, aku udah masuk SD.
Oma kapan ke sekolah aku?

Opa udah ke sekolah.
Opa waktu itu cerita.
Semua.
Hah?
tuh tuh tuh
Nggak usah, Pak.
ayo duduk ya
Ayo, ayo, ayo. Yuk duduk yuk. Ayo, ayo, Eh, Rena, Rena duduk sayang. Om baik.
anak iste sekarang
Gimana ya caranya menjauhkan Rena dari Nino?
Sayang, duduk di sini yuk.
Aku mau sama Om Baik aja di pangku.
Sayang, duduk di sini ya.
Kasian loh, kamu tuh udah berat kalau dipangku.
Kalau Rena mau dipangku.
Aku paku kok. Ah, enggak.
Rena biar duduk sama saya aja.
Jadi saya bisa ngecek makanannya.
Aduh, ini jangan sampai Elsa membuat keributan lagi di sini.
Duduk samping mama ya.
Yuk, yuk pelan-pelan.
Awas kakinya.
Mas Randy rapi banget.
Kayak mau menghadiri acara resmi.
Saya terlihat lebih rapi ya malam ini.
Saya agak lama datang ke sininya.
Saya habis siapkan sesuatu dulu buat kamu.
Ya, terima kasih.
Aku mau dibawa ke mana nih?
Pakai didudukin di kursi roda segala.
Biar lebih surprise.
Mataku juga kok mau ditutup.
aku akan bantu
Udah, saya udah bantu Pak.
Ini kita mau ke mana sih?
Kalau begitu saya pamit ya.
Mbak Yolanda, makasih ya.
Kita siap-siap naik roda ya.
Mungkin mau jalan-jalan kali ya.
Minta tolong ya, Ki ya.
Rena, kamu cobain deh.
Makan. Jangan, nggak usah, jangan, jangan. Rena jangan makan banyak-banyak, nanti muntah. Ya.
Ya sayang ya, kamu udah makan banyak banget.
Kursi gue malah ditempatin sama Pak Nino.
Kenapa Nino malah pindah ke sebelah Reina?
Nino kan tahu kalau Elsa cemburu.
Aduh, itu Elsa.
Udah kayak mau meledak marah itu dia.
Elsa kelihatan banget gak suka.
Nino deket deket sama Rena dan Andin.
Kita udah sampai.
Kamu lihat, Kat.
Saya siapin ini semua buat kamu.
Sudah sekian lama, Kat.
Dan selama itu juga.
Saya ngerasa hampa, Kat.
Saya bukan orang yang.
Yang bisa merangkai kata kata manis.